Emang.
Memang mau jengukin kamu, tapi nggak jadi karena.
Ini gak bohongin aku kan?
Kayaknya Daddy bohongin aku deh.
Apa jangan-jangan ibu itu mau deketin Daddy?
Apa Didi mau cari istri baru ya?
Aku kan gak setuju, Dad.
Ada apa, Pak?
Linda, kamu minta Bu Nawang.
Untuk siapin semua file administrasi proyek kita yang di Riau.
Dan saya minta untuk diserahkan ke saya malam ini juga.
Maaf, Pak, tapi Bu Nawang baru aja pulang.
Kalau gitu kamu tahan dia.
Suruh balik ke kantor sekarang.
Karena saya perlu file itu untuk saya pelajari malam ini juga.
Besok pagi-pagi sekali saya ada online meeting.
Sama para staf ahli dan juga tenaga-tenaga lainnya.
Baik, Pak, saya permisi.
seharusnya arrank belom
Pak Alex minta Bu Nawang untuk balik lagi ke kantor.
Emang ada apa ya?
Pak Alex minta Bu Nawang untuk selesaikan file administrasi proyek Riau sekarang juga.
Loh, kalau file yang itu kan deadline-nya besok.
Iya, Bu, tapi Pak Alex mau filenya sudah diterima malam ini.
Karena besok pagi filenya akan dipakai untuk materi meeting online.
Ya udah kalau gitu saya kerjain, saya lembur malam ini aja deh.
Terima kasih ya, Bu, atas pengertiannya.
Bu Nawang jadi batal deh menjenguk anaknya Pak Remon.
Besuknya kan bisa ganti besok.
Yang penting kerjaan hari ini selesai kan?
Tapi saya jadi nggak enak, Bu, sama Pak Raymond.
Kenapa kamu jadi ngerasa gak enak?
Pasti kan Pak Raymond udah nungguin Bu Nawang dan mengharapkan kedatangannya Bu Nawang.
Yaudah kalau gitu saya ke atas sekarang ya.
Yaudah kalau gitu terima kasih ya, Bu.
Pacar? Kenapa sih cemberut mulu?
Ya gue sebel aja sama si Tasya.
Segitunya dia jelek jelekin Putri.
Pengen gue bejek-bejek tuh anak.
Udah, sabar dulu aja.
Gak usah bawa emosi.
Daripada lu manyun terus.
Gue khawatir banget sama keadaan usus goreng.
Semoga dia baik-baik aja.
Dan semoga Om Jojo Jojo itu bisa ngasih bantuan yang tepat buat usus goreng.
Maafin gue ya, usus goreng.
Karena gue ngerasa udah gagal ngelindungin lo dari bokapnya Mel.
Dan sebenarnya aku pengen ngajak Daddy dinner sama pangeran.
Tapi kayaknya next time aja deh, soalnya Daddy kelihatan sibuk banget.
Ya, aku gak mau ganggu jam kerja Daddy.
Daddy yang pilihin restorannya ya.
Gara-gara cewek asongan aku sampai lupa.
Kalau ada janji sama Myros yang mau jengukin Mel.
Tapi aku gak mungkin bikin Mel kecewa dengan ngebatalin ajakan Mel dinner malam ini.
Kok gak diangkat?
Yaudah angkat aja, Dad, gak apa-apa kok.
Mel pasti akan marah.
Karena ngerasa aku sudah mengkhianati mendiang maminya.
Aduh, gimana ya?
Tapi aku gak mungkin menolak niat baik Bu Nawang kan.
Nanti yang ada malah Bu Nawang yang marah sama aku.
Angkat aja lah.
Dad, kok gak diangkat-angkat sih?
Selamat sore, Bu.
Tidak apa-apa, kebetulan anak saya juga sudah mulai membaik.
Terima kasih ya.
Untung Bu Nawang lembur.
Jadi batal jengukin Mel.
Itu yakin rekanan kerja Daddy? Ya.
Ya, rekanan Daddy.
Kok aku gak yakin ya?
Kenapa harus kamu gak yakin? Bener kok.
Ya emang aku gak nyadar sama sikapnya Daddy.
Udah gitu Daddy tadi ngomongnya lembut banget lagi.
Ya, ya.
Ya, Daddy kalau bicara sama rekanan ya harus begitu, ya harus lembut.
Enggak, aku gak setuju.
Tadi Daddy sempet panggil Bu, berarti dia perempuan.
Terus dia nanyain kalau kondisi aku kayak gimana.
Emang dia mau jengukin aku?
Nah, iya tadinya emang mau jengukin kamu.
Tapi nggak jadi karena.
Kayaknya Daddy bohongin aku deh.
Apa jangan-jangan ibu itu mau deketin Daddy?
Apa Didi mau cari istri baru ya?
Gak setuju, Dad.
Laporan Pak Bos.
Ya, ada apa?
Anu, cewek asongan itu udah diambil alih sama
Tapi kayaknya pacarnya deh.
Soalnya lumayan ganteng sih Pak Bos.
Jangan berani kamu nyusul cewek asongan ya.
Ya udahlah, my prince.
Lo gak usah peduliin si cewek asongan itu.
Lagian dia sama Rizky kan udah officially jadian.
Jadi aman lah si cewek asongan itu.
Dan Rizky itu temennya my prince.
Akhirnya kampus sepi.
Dunia serasa milik kita berdua.
Yang lain mengontrak.
Jadi kita bisa pacaran.
Berduaan bisa kangen-kangenan.
Udah tahu kita lagi pacaran, ganggu aja.
Bentar ya, Beb. 5 menit.
Ya, muka lu cemburu-cemburu.
Tapi kepo juga ya kan?
Yaudah kalau gitu kita baca berdua.
Biar lo gak penasaran, oke?
Gue lagi sama Mel dan bokapnya.
Lo berdua mesti cek kondisinya usus goreng.
Tadi dia pingsan di depan kantor bokapnya Mel.
Dan sekarang dia lagi sama Rizky.
Nekat juga ya si usus goreng.
Yaudah, biar gue yang cek si Rizky.
Gue takut Putri kenapa-napa lagi.
Tuh, balas tuh chatnya pangeran.
Gak usah lah.
Tadi lu bilang sendiri katanya lu mau cek si Rizky.
Ya kan kalau nggak lo balas terus lo dapet kabar dari si Rizky.
Ntar mereka curiga lagi.
Bener juga ya.
Yaudah kalau gitu gue balas dulu deh.
Si Rizky gak angkat telepon.
Mungkin dia lagi sibuk kali ngurusin si Putri.
Soalnya setahu gue nih ya, Rizky tuh orangnya tanggung jawab banget.
Iya, gue juga tahu, Tak.
Gue yakin juga kok Rizky pasti gak bakal ninggalin Putri.
Dia pasti bakal selalu ada buat dia.
Lo yang sabar ya.
asal ada langsung si sur noon ke depan berik nov panah com

nah sampah ya red